Pucuk dicinta, ulang pun tiba.
Kita kehilangan satu anak Siliwangi.
Tapi sekarang kita menemukan dua anak Siliwangi.
Kamu sudah menguasai ajian kalimat syahadat.
Ajian Kalimatus Syahadah adalah untuk mempertahankan diri.
Menekankan pertahanan tubuh untuk menghadapi musuh.
Jurus-jurusnya pun lebih banyak bertahan.
Hakikat ilmu bela diri adalah untuk bertahan.
Untuk mengalahkan musuh.
Kamu akan belajar ke tingkat selanjutnya.
jangan lupa like share dan subscribe
Apa yang
Terjadi pada tubuhku?

Ada yang aneh.

Dan lemah sekali.
Apakah
Gara-gara pukulan.
Ki Patiraga.
Oh.
untuk mendapatkan makan
Tolong.
Tenagaku terkuras.
Aku.
Menjadi lapar.
Tidak, aku harus.
Gunakan ilmu.
Kamu.
Untuk mendapatkan.
Mendapatkan makanan.
Wah!
untuk membuat benih
untuk membuat benih
Sepertinya kita kehilangan jejak dia.
Pucuk dicinta, ulang pun tiba.
Tapi sekarang kita menemukan dua anak Siliwangi.
Kita tidak perlu susah payah mencari mereka.
Mereka sendiri yang datang mencari kita.
Jangan-jangan mereka sudah menangkap Rai Surawisesa.
Tadi jejak Rai Surawisesa masih bisa dikejar.
Tetapi sekarang tiba-tiba menghilang.
Apa mungkin mereka sudah lebih dulu?
Di mana Rai Surawisesa?
Pasti kalian sudah menangkap Rai Surawisesa.
Cepat berikan hewan ini.
Sedang lapar.
Ah, enak saja.
Kurang ajar sekali kamu.
Mau merampok ya?
Orang seperti ini harus dikasih pelajaran.
Kecil-kecil udah merampok.

Engkau tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa, Raka.
Tidak ada waktu untuk melawan mereka.
Kita harus menjalankan amanat dari ayahanda untuk mencari Rai Surawisesa.
Alhamdulillah.
Kita sudah kehilangan anak Siliwangi.
Lebih baik kita kembali ke Pajajaran.
Dan melapor kepada Ki Patiraga.
kau sudah semakin matang dengan jurus pertama
Kau sudah semakin matang dengan jurus pertama.
Dan kini kau sudah menguasai jurus kedua.
Terima kasih, Paman, karena Paman sudah mau mengajari.
Artinya kau sudah menguasai pertahanan diri dan menyerang.
Tapi itu belum cukup.
Aku akan mengajari kamu jurus ketiga.
Baik, Paman.
Kenapa mataku harus ditutup?
Jurus ketiga ini menekankan ketajaman hati.
Baik.
Sekarang pasang kuda-kudamu dan bersiaplah untuk menahan serangan.
Baik, Paman.